Kemajuan sebuah negara bisa tercermin dari kondisi kereta apinya.
Biasanya semakin maju sebuah negara itu semakin canggih kondisi dan pelayanan kereta apinya.
Dan mungkin Anda masih ingat saat kereta api kita di Indonesia itu selalu padat dengan para penumpang yang ada di atas kereta api.
Dengan stasiun yang penuh sesak dan kurang bersih dan nyaman.
Tapi sekarang sudah mulai berubah wajah dari perkereta apian di Indonesia.
Pelayanan juga sudah semakin membaik, kondisi kereta api itu sendiri sudah semakin membaik.
Serta pelayanan dan keamanannya juga semakin meningkat.
Tapi kita masih jauh dari target ya.
Indonesia ini masih harus mengembangkan industri kereta apinya sehingga menjadi alternatif yang sangat bagus ya.
Bagi masyarakat kita maupun barang serta logistik untuk berpindah-pindah.
Nah, Insight kali ini akan membahas apa saja rencana mengembangkan perkereta apian di Indonesia.
Bersama Direktur Utama PT KAI, Edi Sukmoro.
Lima tahun lalu, kereta api dan stasiun identik dengan kesemrawutan.
Kini, Anda melihat sebuah perubahan besar.
Wajah kereta dan stasiun yang kumuh dan tidak terawat berubah menjadi bersih, rapi, dan modern.
Kereta api Indonesia menunjukkan transformasinya.
Pada 2014, PT Kereta Api Indonesia mencetak pendapatan 10,6 triliun rupiah.
Yang meningkat menjadi 13,5 triliun rupiah pada 2015.
Pada tahun ini, PT KAI yang dipimpin Edi Sukmoro ini optimistis.
Target pendapatan hingga 20 triliun rupiah bisa tercapai.
Kenaikan target ini bukan tanpa alasan.
Manajemen percaya diri, warga semakin mengandalkan jasa kereta.
Sebagai transportasi sehari-hari maupun untuk berpergian jarak jauh.
Keretanya tambah bagus, terus nyari tiketnya juga enak juga.
Perbaikannya, perbaikan untuk KI ditingkatkan lagi lebih banyak.
Harusnya lebih banyak lagi ya angkutan-angkutan, jadi nggak terlalu lama juga nunggunya gitu.
Jadwalnya harus diperbanyak lagi, tentunya untuk Jakarta dan luar Jakarta.
Enak sekali, ya murah dan cepat dan nggak ada macet.
Yang paling jelas memang yang loket yang elektronik.
Itu bisa, itu agak cepat dan saya udah dari dulu antrian lama, sekarang udah ketik apa reservation number aja.
Dan udah langsung di print, nggak harus antri lagi dan udah lebih nyaman.
Peningkatan kinerja tersebut juga ditopang oleh pengadaan gerbong baru.
Dan beberapa penambahan perjalanan kereta api ke sejumlah daerah tujuan.
Pada saat yang sama, anak perusahaan PT KAI Kereta Komuter Jabodetabek juga berbenah diri.
Kereta komuter Jabodetabek kini sudah menjalankan sistem e-ticketing.
Membuat stasiun bersih, memperuntukkan peron hanya untuk penumpang.
Melatih petugas yang responsif, dan menyediakan berbagai fasilitas penunjang.
Pelayanan publik yang membaik membuat jumlah penumpang terus bertambah, apalagi dengan harga tiket yang murah.
Namun, konsumen masih mengharapkan perbaikan, terutama terkait penambahan jadwal kereta dan ketepatan kedatangan kereta ke tujuan.
Terlepas dari semua hal tersebut, perubahan di tubuh PT KAI menjadi sesuatu yang harus
Ditiru oleh banyak penyelenggara layanan publik lainnya.
Ya, Insight kali ini berada di Stasiun Gambir di tengah hiruk pikuk.
Terminal kereta api ini salah satu yang terpadat di Jakarta.
Kita akan mewawancarai Direktur Utama PT KAI Edi Sukmoro.
Baik, Desi.
Bagaimana? Gambir ini salah satu yang tersibuk ya di Jakarta.
Kira-kira berapa kalau per hari ya Pak Edi?
Kalau hari biasa ini mencapai sampai 8.000 penumpang setiap hari.
Kalau Senin sampai
Dan selalu berisik kayak begini ya?
Dan selalu berisik seperti ini.
Mana mana aja destinasinya?
Oh, banyak sekali. Ini yang ke arah Bandung ada, ke arah Semarang ada.
Cirebon, Solo, Jogja, sampai Surabaya, sampai menuju ke Jember, ada semuanya.
Yang ini yang mau berangkat ini ke mana ya?
Yang mau berangkat ini pergi ke Solo.
Total dari jumlah kereta api yang lewat di sini perharinya mengangkut 8.000 penumpang berapa?
Kalau total mungkin sampai 20 lebih. 20.
Lebih ya.
Kereta api jarak jauh.
Ya.
jarak jauh ya
Ini juga dilalui sama KRL, jalan lokal.
Iya, nah ini jadi makanya ekstra sibuk ya. Nah,
Pak Edi, Anda kan sudah 2 tahun ya menjabat sebagai Direktur Utama PT KAI ini.
Jumlah penumpang selama Anda bekerja di PT KAI ini dari tahun ke tahun semakin meningkat atau turun atau bagaimana grafiknya?
Ya Desi, penumpang di kereta api ini makin hari makin bertambah.
Ini dan saya lihat cukup penuh ya isinya ya.
Penuh. Kurang lebihnya setiap tahun kalau di rata-rata 14% lah naiknya.

Dan ini tren yang dari.
Tren naik terus, itu bisa 14%.
Nah, oleh sebab itu kesibukan di stasiun besar seperti ini, di kota besar seperti Jakarta ini luar biasa.
Nah, jumlah kereta apinya itu bertambah atau tidak?
Kalau jumlah penumpangnya setiap tahun 14%, jumlah kereta apinya itu sendiri ada peningkatan?
Gini, kalau di kereta api dibagi dua, yang pertama itu kereta lokalan, yang biasa kita sebut KRL.
Itu kita bertambah dramatically, naik terus.
Tahun 2015 kita mendatangkan 120 kereta. Tahun 2016 ini 60 kereta, terus nanjak terus.
Sedangkan kereta jarak jauh ya, itu bertambah memang.
Tetapi tidak secepat itu.
Kita pesan sama Inka tahun 2016 ini saja 5 trainset K1 yang eksekutif dan 5 trainset K3 ekonomi.
Jadi tambahannya terus menerus.
Ini pun dirasa kurang untuk menambah.
Nah, kalau kita lihat ya peta ya penggunaan kereta api di Indonesia ini.
Misalnya kalau kita pergi ke negara-negara seperti Jepang atau di Eropa atau bahkan.

Kereta api itu merupakan salah satu mode transportasi yang paling sering dan paling banyak digunakan ya.
Idealnya ya Pak Edi, untuk Indonesia ini seharusnya seperti apa?
Karena ya terus terang ini kan sejak zaman Belanda kita memiliki lah ya namanya transportasi kereta api ini.
Idealnya buat Indonesia.
Jadi begini, sejak zaman Belanda yang ditinggalkan trek panjangnya itu 7.500 km.
Saat ini yang existing itu ada 5.000.
Nah, oleh sebab itu, di era Presiden Bapak Joko Widodo ini,
Memberikan arahan supaya ini reaktivasi dilakukan.
Supaya kembali lagi ke 7.500 bahkan lebih nantinya.
Dan ini rata-rata di Jawa ya? Dan.
Jawa dan Sumatera. Jawa dan Sumatera.
Nah, ini saat ini itu memang penambahan kereta ini.
Jalur-jalur yang direaktivasi ada.
Juga jalur.
Baru yang dibuka juga ada, Desi.
Saat ini kota-kota besar itu jelas sekali bahwa ini membutuhkan angkutan massal seperti kereta api.
Jakarta ini sebenarnya sudah terlambat, Des.
Ini percepatan untuk membangun MRT, LRT, ini kita harapkan betul-betul.
Karena kalau tidak, Jakarta ini kesulitan untuk melakukan perjalanan.
Nah, Pak Edi melihat ya, kenapa justru di Indonesia itu jumlah rel kita itu berkurang?
Padahal ini kan sebenarnya kan dengan ada rel.
Dan dari tahun ke tahun ya dengan jumlah penumpang yang meningkat.
Kebutuhan meningkat itu apa selama ini menjadi kendala dalam perkembangan industri kereta api ini sendiri?
Satu prinsipnya barangkali karena pada saat eranya diperkenalkan sama jalan raya.
Sehingga barangkali moda transportasi yang pada saat itu memang menanjak.

Mobil.
Nah, oleh sebab itu ada trek atau jalur atau lintas-lintas dari kereta api yang kurang peminat.
Sehingga tidak mungkin untuk dioperasikan kalau tidak ada penumpang.
Nah, akibat dari itu yang tadi saya katakan bahwa ada jalur-jalur lintas yang sebenarnya mati.
Nah, sekarang ternyata masyarakat membutuhkan itu.
Karena untuk kota-kota besar seperti Jakarta, Bandung, Surabaya.
Ini sudah harus dari sekarang dipikirkan accessibility dari manusianya.
Nah, oleh sebab itu kita dua hal.
Satu, reaktivasi juga akan dilakukan nantinya.
Coba khususnya di mana-mana reaktivasi yang menjadi prioritas.
Reaktivasi yang sudah dilakukan sekarang ini, memang ini masih dalam hal jalur Tamasya zaman Belanda dulu.
Ambarawa Ketuntang itu sudah ada.
Kedung Jati, dulu mati, dihidupkan kembali.
Ini nanti direncanakan juga jalur mati yang akan dihidupkan.
Kemungkinan besar itu adalah Jogja Magelang.
Jogja Magelang itu sudah ada tracknya, Desi.
Sudah ada itu.
Hanya saja sekarang sudah berdiri bangunan-bangunan.
Nah, nanti mungkin secara hitungan kalau itu memungkinkan direaktivasi.
Nah, arahnya nanti dari Magelang bisa masuk ke Borobudur.
Tapi kalau targetnya, kita mulai dari Jawa dulu.
Berapa tambahan kilometernya itu sendiri yang akan nanti rel yang baru dibangun?
Atau mungkin jumlah.
Rute rutenya itu totalnya itu berapa yang masih perlu harus dibangun?
Kalau menyangkut masalah prasarana rel kereta api.
Ini memang tergantung program dari pemerintah.
Karena kalau prasarana yang menyediakan sebenarnya pemerintah.
Karena kereta api ini di samping operator hanya menyediakan sarananya saja.
Kereta loko itu kereta api.
Tetapi dugaan saya bahwa di Jawa yang kurang lebihnya ini mungkin 4.000 kilometeran.
Ini akan diaktifkan semuanya.
Kembali jalur lintas yang sudah mati ini.
Ya, seperti tadi saya katakan.
Jogja Magelang ada.
Bandung itu pun ada.
Bandung menuju ke Ciwidey itu ada.
Bandung menuju Jatinangor ada.
Kemudian Bandung, Cibatu, Pangandaran itu juga ada.
Tapi mati semua ini, Desi.
Semuanya sudah mati, tidak digunakan.
Namun demikian, trase atau tracknya ini masih ada.
Pemerintah kalau memang menginginkan direaktif.
Mudah-mudahan di kemudian hari ini bisa digunakan kembali.
Tapi kan untuk mereaktivasi kan berarti harus ada kebutuhan terhadap jalur jalur tersebut.
Dan tidak dilayani dengan baik lah istilahnya.
Baik itu oleh jalan raya ataupun dari penerbangan.
Karena pada akhirnya ini kan bisnis kan.
Ini harus ada revenue-nya dan harus ada penggunaannya.
Dan harus bisa juga ya menarik lah bagi para penumpang itu.
Jadi yang pertama.
Memang kita harus melakukan ini step by step berdasarkan prioritas.
Prioritasnya itu yang seperti Desi tadi katakan.
Kalau jalur itu sudah terlihat sangat membutuhkan dibantu oleh angkutan massal seperti Bandung Ciwidey.
Itu mungkin akan menjadi prioritas.
Nah, jalur-jalur yang memang masih bisa dijangkau oleh kendaraan biasa, mobil, sepeda motor.
Barangkali itu less priority.
Tetapi intinya suatu hari nanti.
Angkutan massal ini kalau untuk kota besar, ini mau tidak mau harus dilakukan.
Nah, ini rencana ke depan untuk komuter khususnya yang dibawa KAI apa apa saja targetnya?
KCJ ini menjalankan KRL, Desi.
Nah, 2 tahun yang lalu penumpang itu hitungan saya rata-rata itu satu hari itu 500 ribu.
Hari ini itu penumpang sudah hit 850 ribu.
Jadi ini luar biasa pesatnya untuk angkutan Jabodetabek.
jadi memang kebutuhannya itu sangat ada di situ ya
Kebutuhannya luar biasa. Di situ.
Bayangkan dari Bogor sampai dengan kota itu hanya membayar Rp6.000, Desi.
Jadi saya pikir ini memang harus diutamakan.
Karena kereta api ini harus bisa memberikan pelayanan yang terbaik kepada masyarakat.
Utamanya kalau pagi ini sangat padat.
Karena mereka itu berangkat ke kantor ke kota.
Kemudian mereka kembali lagi ke daerah Bogor, Bekasi, daerah-daerah Depok, segala macam menggunakan kereta api.
Nah, itu saya lihat ya tadi kan yang komuter itu.
Itu padat sekali ya.
Seperti Jakarta ini plus Jabodetabek dan lain sebagainya itu.
Berapa jumlah komputer yang diperlukan, Pak Edi?
Di Perpres 83 di situ ditulis capaian dari komuter ini diharapkan tahun 2019, Desi.
Itu 1,2 juta penumpang diangkut dalam satu hari.
Nah, untuk mempersiapkan itu, maka PT Kereta Api Indonesia selalu mendatangkan tambahan kereta.
2015 kita menambah kereta.
Tahun 2016 60 kereta.
Ini tahun 2017 kita akan mendatangkan lagi 120 lagi.
Begitu seterusnya sampai tahun 2019 nanti kita berharap kita bisa ngangkut 1,2 juta manusia.
Ini di Jakarta saja.
Jakarta dan seputarnya ini.
Kami sudah bekerja sama dan komunikasi dengan Departemen Perhubungan, Secure Dirjen Kereta Api.
Kemungkinan besar bahwa Surabaya misalkan Desi, itu akan ada tram.
Tramnya itu akan mengantar penumpang itu di dalam kota.
Mereka akan berjalan di median di tengah jalan itu.
Dan kita berharap ini juga bisa membantu kepada.
seperti zaman belanda dulu kan
Seperti zaman Belanda dulu.
dulu.
tidak ada tram
tidak ada tram
Kita kembali ke masa lalu.
Pak Edi melihat ya meningkatnya jumlah penumpang yang menggunakan kereta api ini dan komuter lain ini.
Ini apakah memang karena jumlah kepadatan penduduknya meningkat?
Atau memang orang mulai beralih ya dari mode transportasi komuter yang lain?
Karena mungkin sudah mulai menjadi pilihan lah istilahnya mode transportasi ini.
Saya kira dua-duanya jalan, Desi.
Jadi yang pertama memang mungkin jumlah penduduknya meningkat.
Yang kedua memang kenyamanan dirasakan oleh para penumpang.
Nah, yang pasti bahwa kota-kota besar ini memang harus dipikirkan sejak sekarang.
Karena Bandung itu sendiri manakala datang weekend itu di dalam kotanya sudah padat sekali.
Biasanya kalau Bandung weekend itu mobilnya udah plat B semua kan.
Plat B semua.
Idealnya mungkin justru lebih banyak orang berwisata menggunakan kereta api.
Kalau memang bisa diantar, kalau di dalam itu sudah ada angkutan lokal.
Dari Jakarta ke Bandung kita punya Argo Parahyangan.
Nanti dimasuk di stasiun besar Bandung, bisa transfer ke angkutan lokal kereta.
Nah, ini di Jawa ya.
Kalau di Sumatera apa kira-kira target atau rencana ke depan untuk mengembangkan?
Untuk saat ini di kereta api ini.
Sedang dilakukan penyambungan jalur-jalur kereta api sejak dari Lampung sampai ke Banda Aceh.
Jadi sekarang ini memang sudah ada jalur kereta api tapi island.
Misalkan Sumatera bagian selatan terputus.
Dia tidak nyambung ke Sumatera bagian barat.
Ini tidak nyambung juga dengan Sumatera bagian utara.
Dan nantinya ini akan disambung.
Lampung, Palembang, Pekanbaru Riau, Dumai.
Nanti nyambungnya ke kiri ke.
Arah Sumatera Barat, Dumai.
Nanti masuk ke Rantau Prapat, masuk ke Medan, masuk ke Banda Aceh.
Kira kira kapan itu?
Ini sedang dikerjakan oleh Direktorat Jenderal Kereta Api.
Tahun berapa kira-kira?
Tepatnya saya tidak tahu, tetapi harapan kami sih 2019 barangkali sudah bisa tersambung ya.
Jadi kita dari Jakarta misalnya mau ke Aceh.
Itu bisa ya naik kereta api.
Kemudian lewat nyebrang pakai ferry.
Ferry turun di Tanjung Karang atau Lampung.
Nanti nyambung kereta api lagi ke sana.
Ya, ini alternatif yang sangat menarik ya.
Daripada misalnya bawa mobil sendiri atau naik jalan darat kan biasanya jauh lebih membahayakan juga ya.
Nah, Pak Edi, ini kita untuk Indonesia ini selain dua pulau ini kira-kira akan dikembangkan di pulau-pulau lain.
Seperti di Kalimantan, di Sulawesi, di Papua.
Karena kebutaan itu kan juga ada.
Memang betul, Desi, karena di dalam rencananya saya sudah melihat bahwa saat ini itu sedang dibangun jalur kereta api dari Makassar ke Parepare.
Ini jaraknya kira-kira 145 km lah.
Ini sudah menggunakan lebar spur yang berbeda.
dia yang lebih lebar seribu empat ratus tiga puluh lima
35. Kalau yang lebar spur ini, Desi, ini 1067 ini, yang lebih kecil.
Lebih lebar.
Kecepatannya dia bisa sampai 200 km per jam.
Ini sedang dibangun oleh Dirjen KA dari Makassar menuju ke Parepare.
Nanti terus nyambung sampai Sulawesi Tengah, sampai ujung, sampai nanti ujung Manado.
Nah, itu salah satu program.
Kedua juga kereta api di Kalimantan.
Kalimantan rencananya memang sudah tertulis, tetapi ini saya persilahkan pemerintah karena ini kan kalau jalurnya yang menyediakan ini pemerintah juga sudah direncanakan.
dari mulai ujung kalimantan turun ke barat
Kalimantan, turun ke Balikpapan, langsung ke barangkali nanti ke Pontianak, ke Kalimantan Barat nantinya.
Begitu pula di Papua.
Direncanakan Bapak Presiden menginginkan ada kereta api juga di Papua.
Wow, exciting sekali ya. Iya, betul. Nah,
Perencanaan-perencanaan ini semua apakah didasari misalnya kebutuhan manusia yang berpindah atau harus misalnya berpergian dari titik
A ke B.
Atau lebih ke misalnya.
Logistik atau yang selama ini mungkin merupakan bagian dari pembangunan infrastruktur yang berporos maritim itu apa yang mendasari pemetaan dari perkembangan kereta api di Indonesia?
Atau semuanya ini?
Jadi sebagai contoh pembukaan jalur misalkan dari Palembang menuju ke Pekanbaru Riau.
Itu nanti sekaligus bisa mengangkut hasil bumi, barang.
Atau produk yang memang dihasilkan yang dilalui.
Nah, sama di Kalimantan juga, baik itu angkutan penumpang juga mungkin nanti bisa dilakukan.
Juga angkutan barang, terutamanya hasil bumi.
Misalkan batu bara bisa juga.
Kayu bisa juga di Kalimantan.
Nah, yang mendasari itu semualah yang membuat bahwa mungkin pemerintah ini berpikir bahwa memang semuanya ini harus diberikan jalur kereta api.
Apa?
Saya ingin melihat ya sekarang ya kerangka mindset ya penggunaan kereta api itu sendiri.
Terus terang kalau kita di Indonesia dengan banyaknya penerbangan yang murah.
Misalnya kita bisa pergi dengan hanya berapa ongkosnya itu tidak seberapa.
Itu orang kan lebih memilih misalnya menggunakan pesawat terbang.
Idealnya itu berapa porsi dari penggunaan masing-masing transportasi itu untuk membuat suatu pergerakan manusia dan barang di Indonesia itu efisien dan juga cepat lah gitu dalam memindahkan itu baik orang maupun barang.
Ya, secara prinsip di negara-negara maju itu yang diutamakan justru mass transport yang berbentuk berbasis rel kereta api.
Seperti di Eropa, tarif dari kereta api dengan pesawat terbang itu hampir sama malah.
Mungkin bisa lebih murah ya naik pesawat. Bahkan ya.
Nah, di Eropa pun juga kalau kita lihat mindset mereka, itu mereka lebih mementingkan mencari kereta api dulu.
Kalau kereta api tidak didapat,
Baru dia mencari pesawat terbang.
Nah, sebenarnya kita juga menyimak bahwa di Indonesia ini pun tidak semua orang prefer naik pesawat terbang.
Barangkali ada sejumlah orang yang sebenarnya tidak suka naik pesawat terbang.
Nah, pilihan ini itu membantu untuk angkutan bagi mereka-mereka juga yang memang pilihan utamanya ada kereta api.
Sebagai contoh, Desi ya, dari Jakarta menuju ke Purwokerto.
Apakah mereka yang
Menginginkan naik pesawat terbang punya pilihan.
Jadi tetap harus naik kereta api.
Naik kereta api dari Jakarta Purwokerto straight bisa.
Pesawat terbang tidak bisa karena di sana tidak ada lapangan terbang.
Jadi tidak ada kompetisi.
Kompetisinya lah, tidak ada pilihan.
Nah, oleh sebab itu pembukaan jalur dari kereta api ini sebenarnya dimaksudkan untuk membantu, menolong bersama-sama memindahkan orang yang ingin travel dari satu titik ke tempat lain.
Jadi tidak dianggap sebagai kompetisi.
Terhadap modus atau angkutan lain.
Yang pasti bahwa hari-hari besar itu kereta api itu tidak bisa menahan banyaknya penumpang yang ingin naik ke kereta api.
Tapi kalau jalur atau rute-rute yang populer misalnya kan yang sekarang juga banyak penerbangan.
Taruhlah Jakarta Surabaya. Dan
Tapi dari segi ongkos itu kan tidak jauh berbeda.
Nah, bagaimana kereta api ini bisa lebih kompetitif lah istilahnya karena dibanding dengan misalnya pesawat.
Kalau kita ke bandara juga kan wah ramainya.
Minta ampun ya.
Begini Desi, kalau mau membandingkan antara kereta api dengan pesawat terbang tidak boleh dibandingkan pada hari-hari tertentu harga tiket kereta api dibandingkan dengan hari biasa pesawat terbang.
Kalau saja dibandingkan hari-hari besar di kereta api dengan pesawat terbang, kereta api tidak akan pernah lebih mahal daripada pesawat terbang. Iya.
Nah, yang menjadi persoalan sekarang adalah waktu tempuh.
Ini yang sedang kita mau achieve.
Karena seperti Jakarta-Surabaya, jaraknya hanya 700 km.
750 km. Iya. Naik pesawat mungkin hanya satu jaman lebih ya. Kalau
Kalau kereta api bisa kecepatannya di speed up dengan jalur yang ada.
Saja kilometer per jam rata-rata.
Maka ini hanya ditempuh dalam tempo 5 jam, 5,5 jam.
Saya yakin betul orang-orang yang barangkali harusnya naik pesawat terbang tidak mendapatkan tiket, mereka barangkali akan bisa bergabung dengan kereta api.
Karena untuk menuju ke pesawat terbang, mereka harus ke airport dulu.
Kalau kereta api tidak di pusat kota.
Dan nanti sampainya kalau ke Surabaya, itu kereta api juga di pusat kota, bukan di pinggir kota.
Nah ini Des.
Saya sebut lagi yang bisnis pesawat terbang lah istilahnya.
Karena di situ kan player swastanya kan cukup banyak.
Sehingga mereka bisa menekan harga dan juga alternatifnya maskapai ini, maskapai itu dan lain sebagainya.
Pak Edi sebagai dirut ini kan bisnis modelnya itu kan harus jalan mau tidak mau dan tidak.
Ya, idealnya kan profit ya sebagai BUMN.
Ini apa strateginya untuk meningkatkan?
Dari segi bisnisnya.
Di mana saat ini saya lihat kan belum ada pihak swasta yang berkompetisi ya.
Kalau di Jepang kita lihat kan ada satu yang Japanese-nya.
Dan kemudian ada yang Shinkansen-nya dan lain.
Ini adalah istilahnya kompetisi lah masuk ke dalam industri kereta api ini.
Ya kalau sesama kereta api memang belum ada.
Karena memang PT Kereta Api Indonesia adalah satu-satunya operator.
Yang ada di Indonesia ini untuk menjalankan kereta api.
Tetapi undang-undang sudah membuka, Desi.
Bahwa diizinkan swasta atau operator lain masuk ke dalam bisnis perkeretaapian.
Nah, oleh sebab itu kita berharap juga untuk membangkitkan atau membantu percepatan angkutan kereta api ini.
Maka kesempatan investor asing atau investor lokal kalau memang mereka berminat, mereka bisa membuka.
jadi ini sudah
Sudah boleh, undang-undangnya sudah mengizinkan.
Sudah ditawarkan kepada siapa saja?
Ada investor asing misalnya yang ditawarkan untuk beroperasi? Ya, Sudah.
Skimnya memang sedang dihitung.
Ini kan seperti contoh, mungkin Desi pernah mendengar kereta cepat Jakarta-Bandung.
Ini juga ada faktor asingnya.
Ya, dengan China atau dengan Jepang.
Nah, ini nanti kereta Jakarta-Surabaya, peminatnya banyak, Desi.
Jepang juga minat, Perancis juga minat.
Kemudian Cina juga minat.
Kemudian Korea minat.
Nah, ini mengundang swasta supaya masyarakat punya pilihan bahwa dengan menggunakan moda transportasi ini barangkali inilah yang saya cari.
Sekarang misalnya, ini perusahaan ini profit atau enggak?
Profit sesuai target.
Lebih dari target.
Lebih dari target.
Jadi dari tahun ke tahun kecenderungannya drop.
Naik, kecenderungannya naik.
Baseline-nya itu keuntungannya tuh naik.
Jadi secara bisnis sebenarnya perusahaan kereta api di Indonesia itu untung.
Ini rata-rata dari mana keuntungannya?
Betul, itu pertanyaan bagus.
Pertanyaan ini menuju yang paling besar sebenarnya keuntungan yang kita bidik memang angkutan barang, Desi.
Angkutan batubara.
Nah, ini besar sekali potensinya.
Nah, ini adanya di Sumatera Selatan.
Ini angkutan batu bara.
Sampai saat ini memang pendapatannya, revenue-nya itu kurang lebih mirip-mirip.
Antara angkutan penumpang sama angkutan barang batubara ini kira-kira lebih besar penumpangnya 51, mungkin ini 49 lah.
Tetapi ke depan ini kita berharap angkutan batu baranya atau angkutan barangnya ini akan melejit naik tinggi.
Karena prasyarat dari angkutan barang ini jauh lebih ringan daripada ngangkut penumpang.
Angkut batu bara, kita bisa di Sumatera Selatan itu satu trainset itu 60 gerbong kita tarik sekali tarik.
Dan itu tidak perlu AC, Desi, karena barang itu tidak perlu di AC.
Dan kalau ada guncangan sedikit juga tidak bermasalah karena dia barang.
Jadi ke depannya nanti kita akan bidik bahwa angkutan barang.
Ini akan menanjak cepat dibanding angkutan penumpang, meskipun penumpangnya juga kita akan perhatikan.
Ke depannya, apalagi dengan jumlah pengangkutan barang yang semakin meningkat ya.
Dan juga jumlah penumpang yang semakin meningkat, itu dari segi profitnya atau pendapatan yang diinginkan, itu ada targetnya, Pak Edi?
Ada berapa persen idealnya itu peningkatan sehingga membuat perusahaan ini betul.
Betul sehat lah gitu.
Ya, secara pasti sebenarnya karena kereta api ini public service ya.
Keuntungan kita itu saat ini itu sudah mencapai kategorinya bagus karena tahun 2015 yang lalu kita mencapai 1,2 triliun bersihnya.
Jadi ini luar biasa, 1,2 triliun dari revenue yang mencapai
Ini sudah cukup besar.
Nah, di tahun 2016 ini kemungkinan besar pendapatan kita nanti baseline-nya, keuntungan besarnya bisa naik menjadi 1,4.
Nah, memang sasaran yang kita tuju di samping penumpang, karena kalau penumpang itu kan jenuh.
Tapi barang ini, baik itu batu bara, baik itu semen, baik itu parcel, itu masih berlimpah.
Dan jangan lupa Desi bahwa angkutan barang khususnya di Jawa itu juga membantu program pemerintah karena jalur utara itu.
Jalur lintas utara itu kalau barang itu sudah bisa dipindahkan ke kereta api, maka banyak sekali keuntungan yang diambil.
Kecelakaan berkurang karena biasanya dipakai trail, terus kerusakan jalan juga berkurang, ketepatan waktu.
Dan ini bisa menurunkan ya harga.
Dari komoditas.
Nah, Edi, untuk ke depannya ya Indonesia ini kembali ke mindset penggunaan kereta api itu sendiri ya.
Saya ingat ya, kalau misalnya ke Gambir dulu atau ke Senen itu kan wah.
Padat, tidak nyaman.
Terus kalau naik kereta api itu orang duduk di atas kereta api.
Saya lihat ini sekarang pemandangan seperti itu tuh sudah jauh berkurang ya.
Kalau kita ke Gambir ini misalnya tempatnya nyaman, tertib, bersih.
Dan kalau saya lihat juga kereta apinya bagus, mulus, dan inilah lebih aspek kenyamanan itu ya pertama ya.
Apalagi yang akan terus menerus ditingkatkan, Pak Edi?
Dari segi kenyamanan sehingga semakin banyak orang ingin menggunakan kereta.
Ya, jadi Desi, kereta api sejak ditangani oleh Pak Jonan, saya membantu Pak Jonan dulu, shifting mindsetnya berubah.
Dulu orientasi kita adalah produk.
Sekarang kita shifting menuju ke pelayanan.
Betul tadi dikatakan.
Bahwa sekarang ini sudah tidak ada lagi orang di atas kereta.
Sudah tidak ada lagi asongan atau orang jualan di dalam kereta api.
Dengan sistem yang kita buat, orang hanya bisa masuk ke dalam stasiun kalau dia mempunyai tiket.
Jadi dengan sistem boarding.
Ini membuat juga penumpang menjadi nyaman.
Karena yang bisa masuk pasti dia penumpang.
Dan juga sistem penanganan tiketnya sekarang ini kita kenalkan namanya.
Jadi penumpang itu bisa melakukan printing sendiri dengan waktu hanya 3 detik.
Langsung ke print boarding pass-nya di stasiun.
Sehingga ini mempermudah, mempercepat, sehingga penumpang merasa mudah saya bertransaksi dengan kereta api.
Service sekarang, pelayanan itu diutamakan sekarang.
Kalau dari aspek keamanan.

Kalau ya dulu mungkin dengan adanya orang di atas kereta api itu kan pertama itu membahayakan.
Sering kita dengar kecelakaan kereta api.
Tempat-tempat di mana palang atau pintu kereta api yang menjadi yang tidak tertutup dan lain sebagainya.
Belum di Indonesia ini kan kita rawan longsor, rawan gempa bumi dan lain sebagainya.
Bagaimana keamanan kereta api ini?
Ya, keamanan perjalanan kereta api kita letakkan di nomor paling atas.
Jadi perjalanan kereta api harus aman.
Nah, memang ada daerah tertentu yang sudah kita indikasikan itu harus diwaspadai keamanan.
Karena keamanan ini ada dua, Desi.
Keamanan karena gangguan alam.
Yang satu lagi keamanan perjalanan kereta api karena gangguan manusia.
Nah, manusia ini Masih ada pelemparan terhadap kereta api. Masih sering terjadi.
Nah, belum lagi kalau ada orang meletakkan kayu, besi di jalur.
Ini membahayakan perjalanan kereta api.
Nah, yang kedua adalah keamanan perjalanan karena alam, gangguan alam.
Yang paling banyak adalah lintas selatan.
Karena lintas selatan ini curah hujannya lebih tinggi.
Kemudian kondisi geografisnya, lerengnya itu.
Yang kedua juga bisa banjir.
Nah, oleh sebab itu kru atau semua staf kereta api itu harus meyakinkan bahwa kereta yang jalan ini pasti aman.
Kita punya JPJ, Juru Penilik Jalan.
Di mana orang ini berjalan kaki setiap petak.
Harus memberikan sinyal kepada stasiun bahwa kereta ini boleh jalan karena jalan ini sudah aman.
Selama ini tidak mengatakan itu, maka kereta tidak bisa boleh dijalankan.
Bayangkan malam-malam kereta jalan, maka staf saya atau pasukan saya masih ada di lapangan untuk meyakinkan keamanan perjalanan kereta.
Makin lama Pak Edi sendiri melihat makin aman.
Meskipun satu persatu masih adalah pelemparan.
Ya, kenapa ya orang suka ya melempar? Iseng banget atau
Mungkin mencuri ini ya.
Apa relnya itu mereka.
Itu masih sering terjadi juga.
Kalau di Jawa, penrol, pencurian penrol tidak ada.
Tetapi yang di Sumatera masih ada.
Bahwa ini menyangkut masalah keamanan perjalanan kereta api yang nyangkutnya nyawa manusia.
Kalau dari segi jenis kereta apinya ini, kalau kita lihat di gambar ini memang bagus-bagus ya.
Tapi apakah ini mencerminkan ya armada kereta api yang kita miliki di Indonesia atau bagaimana profilnya?
Armada kita seluruhnya kereta yang dimiliki kereta api 1.700.
Jadi total jumlah benarnya adalah 882 kereta itu usianya sudah 30 ke atas.
Soal kesehatan atau keamanan keretanya nggak ada masalah.
Tapi soal usia ini memang harus segera kita lakukan peremajaan.
Target saya dalam 3 tahun, maka 882 ini harus sudah diganti dengan kereta yang baru atau peremajaan.
Nah, oleh sebab itu setiap tahunnya itu kita skedulkan kemungkinan besar membeli 350 kereta.
Seperti saya katakan tadi, Desi,
Tahun 2016 ini 5 trainset K1 dan 5 trainset K3, ini totalnya sudah 100 kereta.
Jadi 2017 kita rencanakan 350 dan ini Desi, kebanggaan kita yang mengerjakan atau yang membuat adalah Inka.
Pabrik kita sendiri Indonesia. Jadi
Bukan impor ini. Bukan impor. Dari Jepang atau dari
Kecuali yang kereta api cepat kan dari.
Kereta api cepat nanti dari China.
Itu beda cerita.
Ini buat populasi kita yang semakin lama semakin besar, idealnya berapa jumlah kereta api yang harusnya kita miliki?
Ya, tergantung target penumpang yang ingin kita angkut.
Dalam catatan saya, ini harus terus meningkat karena permintaan itu meningkat terus.
Karena begini, yang sekarang kereta jarak jauh itu tidak mungkin penumpang tidak dapat tempat duduk.
Karena sekarang one man one seat.
Kalau dulu kan ada yang di WC, ada yang berdiri, ada yang di atas atap, ada duduk di lantai.
Sekarang tidak lagi.
Semua penumpang itu pasti punya tempat duduk.
Jadi profilnya nanti juga ke depan ada peremajaan.
Peremajaan dan penambahan.
Idealnya penambahan ya.
Targetnya berapa tahun 2019?
Itu tadi memenuhi bahwa.
Mungkin 2000 atau
Sehingga kita ingin memenuhi ini dengan menyediakan armada yang lebih.
Seperti contoh tadi bahwa 882 kereta.
Kita membelinya nanti 1.000.
Jadi sebagian ada peremajaan, yang sebagian lagi juga ada penambahan kereta.
Dan ini hasil karya anak bangsa ya.
Inka yang membuat.
Kita order dengan Inka.
Dan kita selalu memberikan kesempatan yang paling baik buat pabrik kita.
Pabrik kereta kita.
Karena Inka ini diciptakan untuk membuat kereta.
Dan mereka sanggup ini memproduksi dalam volume yang lumayan cukup banyak. Yang tahun 2000.

Trainset itu kalau satu trainset itu 10 saja sudah.
Dan mereka kemarin sudah komunikasi dengan saya, mereka sanggup untuk melakukan itu.
Kalau dari segi SDM-nya itu sendiri dari perusahaan kereta api ini.
Apa kira-kira yang masih harus diperbaiki, apalagi kalau lebih banyak service oriented kan?
Jadi berarti harus disiplin lah menjaga ketertiban, efisiensi dan lain sebagainya.
Bagaimana Pak Edi dalam training dan juga fasilitas yang bisa kita dapatkan?
Pegawai organik kita 27 ribu.
Tetapi seiring dengan penambahan jalur, penambahan kereta, kemungkinan nanti di Sulawesi juga akan ada kereta.
Maka kita juga menyiapkan armada, kru armada yang ada nanti kita gunakan.
Kan tidak mungkin keretanya ada, langsung kita cetak orang, kan nggak bisa.
Dia butuh untuk melakukan training, dia butuh untuk mendapatkan SIM kereta api, izin segala macam.
Sehingga dari sekarang kita sudah persiapkan.
Jadi dari 27 ribu pegawai organik ini banyak sekali pelatihan yang kita berikan.
Untuk kalangan yang bawah, PT Kereta Api Indonesia itu mempersiapkan orang-orang supaya mereka bisa maju.
Itu dalam 2 bulan sekali mereka berangkat ke Cina, 60 orang kita berangkatkan.
Ini sudah ribuan.
Ke China? Apa mereka jauh lebih Ada dua alasan.
Yang pertama, ini dilakukan sejak zaman dulu, jadi training ke Cina ini.
Jadi penjaga palang pintu juga berangkat.
Ya, yang pertama adalah kondisi environment atau masyarakatnya kurang lebih sama.
Jadi populasinya luar biasa ledakannya. Satu.
Yang kedua, di Cina jauh lebih murah.
Jadi memang training ke Cina itu membutuhkan biaya yang tidak lebih mahal dibanding kalau ke Jepang, kalau ke Eropa.
Nah, ini untuk yang level-level ke bawah.
Tetapi level menengah, manajer ke atas, kami punya fasilitas untuk training di Paris.
Kita kerjasama dengan SNCF. SNCF itu adalah kereta apinya Paris, Prancis.
Nah, kita mengirimkan ke sana, dulu kita mengirimkan setiap trip itu kira-kira 30 orang, sekarang sudah 19 orang.
Karena kita juga memberikan kesempatan mereka training baik di Paris maupun Belanda.
Karena ini semua kereta yang lama ini tinggalan Belanda.

Organisasi dari Belanda minta kereta yang kita punya itu dipajang di Belanda.
Karena buatan Belanda, tapi dia nggak punya, yang punya kereta api Indonesia.
Heritage. Ya, sudah merupakan heritage. Kita punya di Ambarawa.
Kalau Desi nanti mau bertandang atau melihat kereta-kereta zaman dulu, 1905, 1920, itu ada semua di Ambarawa.
Jadi sebenarnya sejarah Indonesia dan kereta api itu sejak dari masa kolonial dulu itu kita sudah hebat.
Ini ngomong-ngomong barusan kereta api yang lewat itu buatan Inka ya?
Bukan, kalau ini kan KRL.
Ini sudah memenuhi standar dari segi emisinya bersih, menjaga lingkungan hidup dan.

Itu kan sekarang kan penting.
Ya, yang begitu-begitu.
It's a must, itu harus dipenuhi. Apalagi standar keselamatan perjalanan, saya tidak bisa toleransi dengan itu.
Sehingga apa pun yang dibuat oleh Inka kalau sudah sampai di jalan itu pasti ada sertifikatnya.
Jadi aman untuk dijalankan dan memenuhi standar.

Dan perkembangan perusahaan.
Cukup ambisius.
Tim jadi.
Dari bandara ke kota kan ada kereta apinya dan dari pelabuhan dan lain itu.
Itu semua kan istilahnya harus terpenuhi lah.
Ini tantangan terbesarnya apa?
Gini, satu hal barangkali saya titipkan pada kesempatan ini.
Yang justru membuat kita harus memberikan perhatian adalah masyarakat.
Karena masyarakat masih banyak sekali yang perlu di-educate dalam hal tentang perkeretaapian.
Saya berikan contoh tadi itu bagaimana mengajari, mengeduket masyarakat ini.
Untuk mengadakan atau membeli tiket secara online.
Tidak perlu datang berbondong-bondong ke stasiun.
Yang kedua, manakala dia berangkat, jamnya sudah ada, kursinya sudah ada, keretanya jenisnya sudah ada.
Kalau dia berangkat jam 4 sore, jam 7 pagi sudah di stasiun.
Itulah yang menyebabkan stasiun Senen itu penuh sesak.
Perlintasan itu selalu selalu Nah, itu dia.
Selalu memakan korban.
Ini mau saya sampaikan pada kesempatan ini.
Bahwa di lintas itu sudah ada tiga tanda yang kita letakkan.
Satu, itu selalu ada stop sign.
Stop sign itu artinya.
Kalau kendaraan itu menjumpai stop sign.
Dia harus berhenti lihat kiri kanan.
Ada pintu atau tidak ada pintu, itu sudah harus dilakukan.
Yang kedua, ada sinyal atau tanda kereta api.
Bahwa di depan ada pintu kereta api.
Undang-undang mengatakan kereta api harus didahulukan.
Yang ketiga, ada jalan kejut.
Biasanya kalau perlintasan itu resmi, itu sebelum masuk ke perlintasan itu.
Itu menandakan bahwa di depan akan ada rel kereta.
Nah, yang lebih paling penting lagi adalah masyarakat perlu tahu.
Bahwa kereta api itu tidak boleh di relnya itu ada benda apa pun kapan pun. Tidak boleh.
Karena kalau ada yang sampai tertabrak.
Itu berarti orang itu ada di rel.
Karena kereta api tidak jalan di rumput, kereta api jalan di rel.
Nah, intinya adalah bahwa palang pintu itu hanya pelengkap.
Tidak ada palang pintu kalau itu memang resmi.
Manakala dia jumpai stop sign.
Pengemudi harus berhenti, harus lihat apakah aman saya melintas.
Jadi ini yang perlu di-educate kepada masyarakat.
Nah, ini sosialisasi edukasi ini apakah dilakukan terus menerus, Pak?
Ada perbaikan nggak dari mindset ataupun behavior ya dari orang?
Karena biasanya ada rel kereta api, lihat kanan kiri nyebrang.
Nah, ini memang ada beberapa tempat di mana kepadatan itu sudah tinggi.
Memang mereka itu ngintip-ngintip, padahal pintu sudah tertutup.
Nah, ini perilaku atau behavior yang begini yang mestinya perlahan-lahan kita harus educate.
Karena keamanan mereka sendiri sebenarnya untuk ini.
Sebenarnya undang-undang sudah mengatakan bahwa.
Ke depan itu sudah tidak boleh ada perlintasan sebidang.
Dia harus jalan rayanya ini harus underpass atau flyover.
Jadi tidak ada crossing sebidang.
Namun demikian, karena crossing ini banyak sekali.
Sehingga pemerintah daerah melalui sosialisasi mereka berjanji.
Akan melakukan perlintasan tidak sebidang ini bertahap.
Seperti DKI saya sudah temui Bapak Gubernur.
Beliau mengatakan kita cari yang paling padat.
Itu prioritas karena anggarannya juga terbatas.
Nah, satu lagi ke depan.
Ini dari segi untuk membuat kita lebih cinta lagi lah menggunakan kereta api.
Dan ini kita harus ingat sekarang sudah nyaman lah istilahnya.
Jangan khawatir tidak akan dapat tempat duduk ya.
Ada yang saya lihat di negara-negara lain itu di maximize ya.
Menjadi suatu atraksi sendiri.
Di situ kita berwisata.
Habis itu kita tempat ini ada rencana ke depan.
Di mana lebih banyak penggunaan kereta api ini juga untuk memajukan destinasi wisata kita itu sendiri.
Dengan misalnya dengan pelayanan yang seperti hotel, ya Orient Express kan kalau yang ada di misalnya di India gitu.
Itu bagaimana Pak Edi ke depan?
Ya, dengan arahan dari Ibu Menteri BUMN, memang kereta api ini harus bersinergi.
Lain untuk menuju ke situ.
Bahwa betul destinasi-destinasi tempat wisata itu dicoba sekarang ini kalau bisa juga dijangkau oleh kereta api.
Nah, oleh karena itu salah satunya encouragement dari pemerintah ini juga diarahkan ke Borobudur misalkan.
Nanti kereta api direncanakan akan ada yang dari Jogja melalui Magelang masuk ke Borobudur.
Ambarawa itu kita punya.
Museum kereta api besar sekali di situ.
Itu juga ada kereta.
Kereta itu kereta zaman Kluthuk dulu.
Di mana bangkunya masih kayu.
Sehingga orang itu merasa tamasya jalan dari Ambarawa ke Tuntang, ke Kedung Jati.
Itu merasakan dia.
Nah, yang begini-begini di dalam era sekarang ini sedang kita garap semua, Desi.
Sehingga tempat-tempat yang wisata yang bagus-bagus nantinya akan bisa dicapai dengan menggunakan kereta api.

Interior kereta apinya itu sendiri.
Misalnya di situ bisa ada tempat tidurnya, ada restorannya dan lain sebagainya.
Mungkin terakhir Pak Edi, wishlist ke depan untuk memudahkan supaya perusahaan kereta api ini sukses, profit dan juga menjadi pilihan utama bagi masyarakat Indonesia untuk ya bepergian, apa-apa.

Satu, barangkali dukungan dari masyarakat.
Di mana mereka itu yang menginginkan kereta api maju ini, mari kita jaga bersama karena kereta api ini milik kita semua.
Pelemparan tolong dihilangkan, ini yang pertama.
Lalu yang kedua, hindari pada saat hari-hari sibuk membeli calo.
Karena kalau tidak ada pembeli, maka calo mati sendiri, tidak perlu dihalangi.
Masih masalah sampai saat ini.
Padahal kan sudah bisa online, Pak.
Sekarang sudah tidak mungkin ada.
Yang ada itu sekarang malah.

Jadi orang menunggu, malas ngantri, dia pinjam KTP-nya, lalu dia belikan tiketnya.
Nah, hal-hal seperti ini itu akan membantu kami dalam membuat penertiban di dalam stasiun itu sendiri.
Sekarang saking padatnya, itu setiap stasiun itu besar, stasiun besar itu ada yang namanya blok 1, blok 2, blok 3.
Jadi orang masuk itu satu dulu ya.
Kemudian kedua nanti nunggu.
Ketiga itu tempat boarding.
Orang boardingnya masuk, yang dari dua pindah ke tiga.
Yang satu ini masuk kedua.
Ini sudah kita bagi supaya tidak semuanya mengumpul di satu tempat.
Baik Pak Edi, terima kasih banyak.
Semoga target-target yang sudah direncanakan itu bisa terpenuhi.
Dan kita juga di Indonesia masyarakat memiliki.
Salah satu alternatif untuk bepergian yaitu menggunakan kereta api.
Ini seperti lagu waktu masih kecil kan, naik kereta api.
Cuman jangan sampai bayar dengan percuma.
Baik, sekali lagi terima kasih.
Ya, demikian bincang-bincang kita bersama Direktur Utama PT KAI.
Dan semoga ya kereta api ini merupakan salah satu pilihan bagi Anda untuk bepergian ke mana pun.
Ada di Indonesia karena sebenarnya sekarang juga jauh lebih nyaman.
Kereta apinya juga enak, on time ya.
Dan beli tiket juga tidak harus ngantri begitu lama di stasiun.
Tapi bisa melakukannya online.
Ya, demikian Insight kali ini bersama saya Desi Anwar.
Langsung dari Stasiun Gambir.
Sampai jumpa.